Jadi dikatakan bahwa 2 jam outdoor activity per hari itu.
Banyak ATM yang ditiadakan di seluruh negara ini dan juga penutupan cabang-cabang bank.
Kemarin PSSI sudah kongres.
Nikel masih positif ya, nikel positif.
Udah berubah deh pokoknya, apa, daripada bentuknya, perubahan warnanya gitu ya.
Ada manta juga, parimanta yang sangat besar.
Jadi mereka benar-benar kayak harus di lock, nggak boleh kerja, nggak boleh tenang.
Bagi Erik yang sudah melancarkan aksinya sejak tahun 2017 ini,
Sisanya adalah ampas tebu.